Kita ke informasi pertama, dalam rangka memperingati Hari Pendidikan Nasional yang jatuh pada hari ini 2 Mei.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan Republik Indonesia mengadakan kegiatan khusus yang berpusat di kantor Kementerian Pendidikan Jakarta.
Peringatan Hardiknas tahun ini mengangkat tema menguatkan pendidikan, memajukan kebudayaan.
Dalam kegiatan ini, Kemendikbud melibatkan ribuan siswa mulai dari jenjang SD, SMP hingga SMA.
Tidak hanya siswa, Kemendikbud juga mengajak seluruh guru dan juga kepala sekolah se-Jabodetabek untuk memeriahkan acara peringatan Hardiknas 2018.
Mendikbud Muhadjir Effendy mengatakan dalam Hardiknas tahun ini, Kemendikbud akan semakin memperkuat kebudayaan sebagai akar dari pendidikan.
Sebagai implementasinya, Kemendikbud telah mengeluarkan Undang-Undang Nomor 5 Tahun 2017 soal pemajuan kebudayaan.
Hal ini kemudian menjadi penting agar pembenahan terhadap kebudayaan dapat dimaksimalkan.
Dari tingkat pusat hingga daerah.
Kementerian Kebudayaan Nasional itu adalah merupakan akar dari pendidikan nasional.
Jadi pendidikan nasional itu harus berakar pada kebudayaan nasional.
Itulah benang merah hubungan antara kebudayaan dan pendidikan.
Pendidikan idealnya dimulai sejak dini di segala lini kehidupan.
Mulai dari rumah, kemudian sekolah hingga lingkungan masyarakat.
Namun sayangnya salah kaprah dalam mendidik ini masih sering kali terjadi dan ironisnya dilakukan oleh orang tua kandung, bahkan guru.
Penyimpangan dalam pendidikan seperti tak ada habisnya.
Pemberian hukuman dengan dalih upaya mendidik salah satunya yang sering kali berujung pada tindak kekerasan.
Pertengahan Maret lalu, seorang anak di Serdang Bedagai, Sumatera Utara, dihukum sang guru menjilat WC sekolah.
Hanya karena tidak membawa tugas yang diberikan.
Bocah yang masih duduk di bangku sekolah dasar kelas 4 ini disuruh menjilat WC sebanyak 12 kali.
Tak lama setelahnya, masih di lingkungan sekolah, seorang guru SMK di Purwokerto, Jawa Tengah menampar siswanya di depan kelas di hadapan teman-temannya.
Pihak sekolah menyatakan kemarahan guru lantaran akumulasi kelakuan siswa tersebut sudah terjadi sejak setahun lalu.
Tak hanya dilakukan guru, keluarga yang seharusnya menjadi pendidik utama seorang anak.
Tak lepas dari tindak kekerasan.
AZ, seorang anak di Pasuruan, Jawa Timur, mendapat tindak kekerasan yang dilakukan HR, kakek kandungnya sendiri.
HR kerap menghukum cucunya sendiri dengan mengumpankan pada monyet peliharaannya hingga terluka.
Video AZ yang mendapat siksaan ini pun beredar hingga kemudian menuai kecaman masyarakat.
Akhir Maret lalu, seorang balita bernama Kalista harus kehilangan nyawa di tangan ibu kandungnya sendiri.
Anak berusia 1 tahun 4 bulan ini sering mendapatkan siksaan dari sang ibu.
Berupa gigitan, benturan, hingga sundutan rokok.
Yang miris yang kerap terjadi belakangan ini adalah tindakan masyarakat yang tak wajar dalam memberikan hukuman kepada anak.
Awal April lalu, seorang anak di Bekasi, Jawa Barat dipukuli dan ditelanjangi warga karena kepergok mengambil jaket yang sedang dijemur.
AJ yang masih duduk di bangku kelas 1 SMP ini diarak sepanjang 500 meter dalam kondisi tak berpakaian sambil dipukuli warga yang marah.
Yang terbaru, viral sebuah video yang memperlihatkan.
Memperlihatkan seorang anak menyiram oli bekas ke tubuhnya.
Anak yatim piatu ini dihukum pemilik bengkel karena mencuri onderdil motor.
Sang pemilik bengkel memberikan tiga alternatif pilihan hukuman.
Salah satunya adalah mengguyur tubuhnya dengan oli bekas.
Bergabung bersama kami ada Retno Listyarti, Komisioner Bidang Pendidikan dari KPAI.
Ibu Retno, selamat malam.
ibu retno rapor anda untuk hari pendidikan
Hari Pendidikan Nasional tahun ini seperti apa?
Apakah mungkin Anda mencatatkan ada perubahan yang cukup signifikan begitu mulai dari metode ataupun sistem untuk kemudian membangun kualitas pendidikan yang layak di Indonesia?
Kalau KPAI pertama ya kami mengucapkan ya selamat memperingati Hari Pendidikan Nasional.
Yang kedua, kami menyoroti terkait dengan kekerasan di pendidikan untuk perayaan Hari Pendidikan Nasional tahun 2018.
Karena dalam 3 bulan pertama di tahun 2018.
Kami itu sudah menemukan sejumlah kekerasan yang terjadi di dunia pendidikan.
Tentu saja hal ini mencoreng dunia pendidikan.
Beberapa kasus itu di antaranya adalah kekerasan fisik, ya, kemudian kekerasan psikis atau psikologis, kemudian ada juga kekerasan berupa finansial atau pemalakan dan pemerasan, dan juga kekerasan seksual.
Untuk kekerasan seksual ini angkanya cukup mengejutkan.
Dan terjadi tren baru di mana anak laki-laki lebih rentan menjadi korban dibanding anak perempuan.
Dan seluruh pelakunya adalah guru.
Nah, ini makanya di Hari Pendidikan Nasional ini kami kembali mengingatkan pemerintah untuk melindungi anak-anak di mana pun berada, termasuk di sekolah.
Untuk itu KPAI mendorong sekolah ramah anak ya, di mana anak-anak ini selama berada di sekolah itu akan aman, tetapi tidak sekedar aman.
Bahkan anak ini juga sehat.
Dalam arti bahwa sekolah ramah anak tidak hanya soal zero kekerasan atau nir kekerasan, tetapi juga bagaimana menciptakan anak-anak ini atau membawa anak-anak ini ke masa depan yang lebih baik.
Untuk itu kami juga mendorong kantin yang sehat, yang tidak hanya dipenuhi oleh karbohidrat, makanan-makanan yang mengandung penyedap, ya, pewarna, kemudian juga pengawet, yang semuanya tidak sehat untuk generasi muda.
Jadi kami mendorong kalau sekolah ramah anak mestinya juga ada sayur, ada buah.
Sehingga anak-anak dalam tumbuh kembangnya itu menjadi optimal.
Termasuk bagaimana melindungi anak anak dari gedung.
Karena kita juga rentan terhadap gempa, tentunya ini harus ada jalur evakuasi, ya, kemudian aman bagi anak dan lain-lain.
Ini sebenarnya bukan sekedar anak, tapi guru, kepala sekolah maupun petugas sekolah di sekolah itu pun juga aman dari kekerasan.

Selama berada di sekolah. Oke, ini artinya krisis moral masih cukup mendominasi dunia pendidikan Indonesia ya, Bu Retno.
Tapi kalau kita lihat dari pelaku pendidikan terkait begitu, ada guru, ada kepala sekolah.
Ketika ada kekerasan di sana, ada krisis moral yang terjadi di sana, mana yang mesti diperbaiki terlebih dahulu?
Apakah pelatihan terhadap guru gurunya harus diperbaiki, pengawasannya seperti apa, Bu Retno?
Ya, itu semuanya termasuk screening terhadap guru ya.
Misalnya kasus kekerasan seksual, dalam 3 bulan terakhir saja sudah hampir 200 anak menjadi korban ya, dengan pelaku yang sebenarnya hanya sekitar

Semuanya guru pelakunya dan semua dilakukan di sekolah.
Misalnya kasus di Tangerang itu 41 siswa ya korban sodomi.
Kemudian di Jombang 25 siswi ya.
Kemudian di Jakarta juga ada 16 siswa.
Kemudian yang di Surabaya itu SD, itu 65 siswa menjadi korban dari kekerasan seksual gurunya.
Nah, ini kan hal yang semacam ini harusnya ada screening ya.
Guru-guru semacam ini mestinya tidak layak lagi menjadi guru.
Dan bagaimana sebenarnya pemerintah itu mulai tidak sekedar guru itu nilainya aja tinggi gitu.
Tetapi apa tidak nilai secara akademiknya saja, tapi bagaimana ada screening terhadap Kompetensi pribadi dan kompetensi sosialnya si guru ya. Ada sistemnya ya, Bu.
Karena kasus-kasus kekerasan guru anak terlambat datang ditampar, kemudian anak tidak membawa kompos disuruh jilat WC.
Ini kan cara menangani anak-anak dengan cara disiplin yang tidak positif.
Jadi membangun karakter anak tapi dengan cara-cara kekerasan.
Tentu ini tidak akan pernah memutus mata rantai kekerasan.
Oke, Bu Retno, yang selanjutnya ini saat ini tengah berjalan, kemudian kalau kita lihat dari sosial media ataupun informasi di media massa begitu,
Yang cukup memberikan tekanan kepada para siswa adalah UNBK.
kalau menurut anda dengan segala masalah yang terjadi belakangan ini apa yang anda lakukan
Masalah yang terjadi belakangan ini, siswa Indonesia sebetulnya masih butuh UN atau UNBK tidak?
Ya, sebenarnya UNBK ini kan sudah tidak menentukan kelulusan ya.
Dia hanya digunakan untuk pemetaan dan yang kedua adalah ke jenjang yang lebih tinggi.
Tapi untuk kasus ini kami KPAI sebenarnya tidak pernah membuka pengaduan pun anak-anak ternyata mengadu.
Dan mereka mengatakan ini kan pemerintah membuat soal yang bagi mereka itu sulit, bukan soal hot.
Karena soal hotel seharusnya adalah penalaran. Nah,
Lebih parah lagi adalah ini dianggap oleh pemerintah sebagai upaya meningkatkan kualitas pendidikan.
Bagi kami KPAI, kami memandang bahwa membangun kualitas pendidikan adalah mulai dengan membangun guru-gurunya.
Mendidik guru-gurunya untuk berkualitas dan merata di seluruh Indonesia.
Kedua baru menyiapkan standar sarana prasarana yang sama di seluruh Indonesia.
Nah, kalau dua hal ini sudah terpenuhi, boleh saja model pembelajarannya akan meningkat, kualitas gurunya meningkat.
Sehingga proses pembelajaran juga lebih baik.
Nah, ini yang harusnya dibangun.
Bukan dengan memegang ujungnya, yaitu meningkatkan kesulitan soal.
Sementara di ruang-ruang kelas tidak pernah dibenahi.
Saya rasa ini sebuah kekeliruan dari cara berpikir pemerintah mengelola pendidikan.
Dan di Hari Pendidikan Nasional ini harusnya hal seperti ini dievaluasi.
Pemerintah sebaiknya membuat blueprint pendidikan.
Hingga hari ini Indonesia tidak memiliki blueprint pendidikan.
Yang harusnya cetak biru pendidikan ini kan menjadi indikator bagi kita untuk mengukur tahap demi tahap keberhasilan pendidikan kita.
Dan kita jadi jelas langkahnya mau dibawa ke mana pendidikan kita.
Karena tak adanya blueprint ya seperti inilah keadaannya.
Tapi seberapa keras atau seberapa jauh usaha dari KPAI untuk memenuhi hak hak yang harus diberikan kepada anak anak atau para siswa khususnya?
Mulai dari sekolah ramah anak tadi, kemudian blueprint atau cetak biru soal indikator pendidikan.
Ya, kalau kami kan ini lembaga yang sebenarnya fungsinya lebih utama adalah sebagai lembaga pengawas.
Dan kami bisa mengadvokasi kebijakan.
Sehingga pada poin dua itulah kami bisa berbuat untuk pendidikan yang lebih baik bagi anak-anak kita.
Nah, problemnya kan itu tadi.
Yang dihadapi kan kementeriannya banyak.
Kemenak juga, Kemdikbud juga.
Selain itu kan sebenarnya sekolah ramah anak itu juga melibatkan kementerian lain.
Seperti Kementerian Kesehatan, Kementerian Sosial, BNPT.
Gitu ya. Kemudian kan termasuk juga adalah Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak.
Nah, kami melihat ini ego masing-masing.
Shifting KL masih terjadi.
Sehingga tidak bisa bersinergi.
Membangun bersama, membentuk bersama, mewujudkan bersama.
Tadi sekolah ramah anak dan pendidikan yang berkualitas serta berkeadilan untuk anak-anak bangsa ini.
Oke, paling tidak KPI sudah memberikan rekomendasi dari pengawasan yang sudah dilakukan.
Semoga saja ada kekuatan pusat yang bisa mengintegrasikan, bisa mendorong pendidikan khususnya yang lebih layak untuk anak anak.
Bu Retno Listyarti, terima kasih banyak telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Connected. Dari tagar Hari Pendidikan Nasional, kata apa saja yang kemudian dicuitkan oleh netizen? Saya ajak Anda untuk lihat data ontologi berikut yang
Kurasi tim Transmedia Sosial. Kita bergeser ke sini, ini dia sudah muncul ada bolanya dari data ontologi. Yang pertama soal Hari Pendidikan Nasional adalah pendidikan yang pasti di situ. Kemudian kita bergeser ke bola kedua. Kata kedua adalah sekolah, sudah besar muncul di situ. Kemudian yang ketiga, ini justru agak kontra begitu, adalah kesenjangan.
Kemudian kata lain yang juga related atau terkait dengan tagar tersebut adalah siswa, kemudian generasi, ada dewantara, memperingati dan juga semangat.
Selanjutnya saya ajak Anda untuk lihat cuitan dari netizen hingga tokoh negara.
Ini ramai mencuitkan harapan kemudian doa untuk dunia pendidikan yang lebih baik di Hardiknas tahun ini.
Ini dia yang pertama sudah muncul.
ini dari presiden perusahaan indonesia
Langsung selamat Hari Pendidikan Nasional 2 Mei 2018.
Bersatu padu kita menguatkan pendidikan dan memajukan kebudayaan menuju Indonesia maju.
Selanjutnya, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Selamat Hari Pendidikan Nasional, mari rayakan dengan terus-menerus menjadi insan pembelajar.
Tagar Hari Pendidikan Nasional, tagar Hardiknas 2018.
Selanjutnya, Twitter Kemenko Perekonomian.
Mencuitkan pendidikan merupakan elemen yang paling penting dalam kemajuan sebuah bangsa.
Selamat Hari Pendidikan Nasional, semangat mengejar cita-cita ya adik-adik.
Optimis pasti bisa, tagar Hari Pendidikan Nasional, tagar untuk ekonomi Indonesia.
Berikutnya dari Ibu Andin Aisyah, artis juga penyanyi.
Selamat Hari Pendidikan Nasional. Yang paling penting dalam pendidikan itu adalah prosesnya.
Melalui proses kita justru belajar banyak, tidak takut salah.
Kita kreatif dalam berpikir, berani mengambil keputusan dan juga mandiri dalam bersikap.
Ini dari @citairlani mencuitkan indoktrinasi dengan cerita-cerita yang menakutkan.
Dan juga pembohongan sejarah di sekolah adalah kekerasan pada anak.
Mari wujudkan sekolah yang ramah anak.